Mantan Karopaminal Divisi Propam Mabes Polri Hendra Kurniawan dituntut 3 tahun penjara dalam sidang perintangan penyidikan terkait kasus penembakan Brigadir Yosua.
Jaksa meminta majelis hakim menyatakan Hendra bersalah karena merusak barang bukti elektronik.